Tim riset dan peneliti Universitas Airlangga atau Unair Surabaya menemukan potensi obat pembunuh COVID-19.
Dari uji tantang, kedua formula stem cell ini mampu mengeliminasi jenis virus COVID-19 yang menyebar di Indonesia.
Temuan ini dipaparkan oleh Rektor Unair Profesor Muhammad Nasih Jumat 12 Juni 2020.
Dari hasil uji tantang yang dilakukan oleh tim riset dan peneliti Unair, HSCS mampu mengeliminasi virus setelah 24 jam, sedangkan NK cells setelah 72 jam.
Dengan hasil penelitian uji tantang ini, kedua stem cell diklaim memiliki potensi dan efektivitas sebagai pencegahan maupun pengobatan.
Sehingga bisa menjadi rekomendasi bagi para dokter, industri obat, dan masyarakat dalam menangani COVID-19 secara cepat.
Kami melakukan dua pendekatan stem cell, yakni hematopoietic stem cell dan natural killer cell. Yang dua-duanya cukup efektif.
Untuk bisa mengeliminasi, mereduksi, dan menonaktifkan virus-virus yang ada.
Tentu saja dengan tingkat perkembangan yang atau tingkat efektivitas yang kita nilai sangat-sangat bagus.